Good morning pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana nih puasanya? Semoga lancar.
Dan bisa full sampai Lebaran nanti ya, amin. Tapi ngomong-ngomong, udah tahu belum nanti buka
Puasa ini mau pakai apa? Nah, kalau misalnya belum tahu, saya ajak kita bikin siapin untuk buka puasa yang
Seger-seger, namanya adalah Buko Pandan. Selengkapnya di Morning Tips. Oke, jadi untuk membuat buko pandan.
Ini bahan-bahannya juga gampang banget nih. Yang pertama, kita butuh es batu nanti untuk esnya gitu.
Ya, terus ada air, ini nanti untuk bikin jelinya. Terus kita butuh satu butir kelapa.
Ini udah saya pisahin ya, ini ada daging kelapanya, kelapa muda, dan ini airnya. Ini agar-agar bubuk.
Powder, saya pakai yang warna hijau. Terus ada kental manis. Kita juga butuh gula secukupnya. Terus ini.
Nanti buat isian tambahannya ada jelly warna-warni, untuk taburannya nanti kita pakai keju, terus ada.
Daun pandan nanti untuk hiasan. Terus yang ini adalah susu evaporasi. Ini saya pakainya satu kaleng aja ya. Dan juga
Pasta pandan supaya nanti warna sama aromanya lebih enak lagi. Oke, langkah-langkahnya juga gampang.
Banget. Pertama, tuang ininya dulu nih, agar-agar jelly bubuknya satu bungkus ya kurang lebih. Terus kita
Masukin gula pasir. Nah, setelah itu kita aduk-aduk dulu nih biar dia kecampur di dalam pancinya. Baru
Deh kita tuangin air. Terus sebelum nyalain kompor sih bagusnya kita aduk-aduk dulu biar jelinya.
Jeli bubuknya dan gulanya tuh dia menyatu ya. Nah, dan kalau masak agar-agar ini supaya dia juga
Nggak ngegumpal, ini sambil terus diaduk-aduk. Jadi ini kita aduk terus, tunggu sampai dia mendidih.
Nah, supaya dia juga lebih hijau dan lebih warnanya juga lebih cantik ya, kita kasih pasta.
Pandan nih secukupnya aja. Kira-kira 1-2 tetes. Kita aduk lagi.
Oke, kalau dia udah mendidih ya, udah blebek-blebek, kita matiin kompornya.
Dan langsung kita tuang ke cetakan. Kalau ada cetakannya yang kotak ya, karena nanti jelinya.
Ini akan kita potong-potong pemirsa. Kalau udah, ini jelinya bisa kita taruh dulu ya sampai dia dingin.
Dan nanti dia ngeset, terus kita potong-potong selanjutnya. Ini ya, pertama saya mau masukin dulu si
Kelapa. Ini daging kelapanya. Wah.
Ini bisa buat sekeluarga nih.
Terus biar manis kita masukin juga kental manis.
Atau kalau mau pakai madu juga enak nih kalau bulan puasa gini.
Ini udah kental banget ya. Kita tambahin air kelapa.
Terus jangan lupa biar dia warnanya juga ada.
Hijaunya kita tambahin lagi.
Si pasta pandan tadi dikit aja.
Kita aduk-aduk. Nah, terus kita masukin si jelinya tadi.
Masukin semua.
Terus biar lebih warna-warni, nggak cuma hijau sama putih.
Biar makin seger, tambahin es batu.
Nah, terus supaya ini rasanya juga makin enak, kita masukin keju nih pemirsa.
Tuh. Aduk lagi biar rata.
Udah deh, tinggal kita taruh di gelas.
Nah, kalau udah di gelas, tinggal kita tambahin hiasan daun pandan biar cantik.
Dan ini dia, jadi deh buko pandan untuk buka puasa. Iya.
Dan ini dia bahan dan juga cara membuatnya.